Di rumah kontrakannya di daerah Tubagus Ismail, Bandung,
Ferdian memelihara kumbang.
Menurut Ferdian, serangga dengan nama latin Lucanidae itu
Adalah salah satu hewan terkuat di bumi.
Ya, karena hewan itu mampu mengangkat beban hingga 1.000 kali berat tubuhnya.
Di sini ada ratusan kumbang yang ia pelihara.
Ada jenis kumbang rusa dan kumbang badak.
Tak hanya itu saja, Ferdian kini juga bisa mendapat penghasilan.
Dari berjualan kumbang peliharaannya.
Saya mulai intens budidaya itu pas pertama kuliah online.
Saya langsung nyoba-nyoba gitu dan akhirnya setelah dipelajarin lagi.
Nanya ke sini, nanya ke situ, dan akhirnya tertarik gitu.
Yang ya akhirnya dikembangin.
Jadi ya di apa gedein kayak sekarang ini gitu.
Bagi Ferdian, memelihara kumbang sangatlah menyenangkan.
Kumbang cukup diberi makan 3 kali sehari.
Jika tidak ada sari gula, tebu atau buah-buahan bisa diganti dengan jeli.
Kumbang sebaiknya ditempatkan di dalam kandang khusus serangga atau akuarium.
Yang tertutup rapat dengan lubang udara yang cukup.
Ingat, tutuplah dengan kuat ya, karena
Kumbang dapat dengan mudah menjebol penutup kandang.
Selain itu, suhu udara juga harus diperhatikan.
Semakin dingin udaranya, maka umur kumbang bisa lebih panjang.
Seekor kumbang betina mampu bertelur hingga 70 butir.
Biasanya Ferdian menjual kumbangnya dari harga Rp50.000 hingga Rp400.000 tergantung ukurannya.
Semakin besar, semakin mahal.
Dari berjualan kumbang itu,
Mampu menghasilkan uang sekitar 1 juta rupiah setiap bulannya.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.